Presiden Joko Widodo menanggapi harga beras yang belum turun berdasarkan data Pusat Informasi Harga Pangan Strategis atau PIHPS di tengah kondisi panen raya padi.
Menurut Joko Widodo, pemerintah tengah berupaya untuk menyeimbangkan harga agar baik dan wajar di tingkat petani, pedagang, dan konsumen.
Yang sulit itu menyeimbangkan harga agar harga gabah di petani baik, wajar, harga beras di pedagang baik dan wajar, dan harga beras ke konsumen itu baik dan wajar.
Yang sulit di situ. Kalau mau menurunkan harga beras sangat mudah sekali.
Impor sebanyak-banyak, gerujuk ke pasar.
Pasti harga turun, tapi itu tidak kita lakukan karena kita ingin menjaga keseimbangan itu.
Tapi kalau dilihat memang suplainya kurang dan menyebabkan harga tinggi yang permanen, ya pasti impornya akan masuk.
Kepala Badan Pangan Nasional atau Bapanas Arief Prasetyo Adi menjelaskan,
Pihaknya tengah berupaya untuk mengendalikan harga beras baik di tingkat petani dan pedagang.
Agar harga beras di konsumen.
Pada tingkat yang wajar.
Adapun pengendalian harga diatur melalui penetapan harga eceran tertinggi atau HET.
Dan harga pembelian pemerintah atau HPP untuk gabah kering panen di tingkat petani.
Menjadi Rp5.000 per kilogram dari HPP sebelumnya Rp4.200 per kilogram.
Harus untung di tingkat petani, harganya wajar, harga wajar di penggiling atau pengusaha.
Harga wajar di konsumen.
Sehingga angka 5.000 ini sudah cukup ya, maksudnya.
Tetapi angka ini sangat baik, dari Rp4.200 ke Rp5.000.
Dengan berlakunya HPP gabah, pemerintah menetapkan harga eceran tertinggi untuk beras medium dan premium.
Yakni di zona 1 sebesar Rp10.900 per kilogram dan premium Rp12.900 per kilogram.
Dan premium Rp14.400 per kilogram.
Dan zona 3 sebesar Rp11.800 per kilogram.
Dan premium Rp14.800 per kilogram. Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.